Hingga Senin 24 Juli 2023, pemerintah Desa Sukabakti Tarogong, Kaler Garut, Jawa Barat.
Terus melakukan pendataan terhadap ratusan warganya yang terlilit utang fiktif.
Pihak desa juga meminta seluruh warganya agar tidak sembarangan.
Meminjamkan identitas pribadi seperti KTP dan kartu keluarga pada orang lain.
Identitas pribadi itu jangan diberikan ke siapa pun.
Tanpa instruksi dari pemerintah desa melalui RT RW.
Saya tidak mau terjadinya yang sesudah-sudah, yang sekarang lagi gembing.
Permasalahan data-data pribadi dipalsukan.
Tercatat 358 warga terkonfirmasi memiliki utang tetapi tidak mengajukan pinjaman.
Sisanya 49 warga belum terverifikasi dari total 407 korban.
Para korban ini menduga identitas.
Namanya dicatut dalam pencairan.
Sementara foto yang ditampilkan berbeda dari wajahnya.
Meski kepolisian masih menyelidiki kasus ini,
Warga sudah mencurigai pelaku pinjaman fiktif yang ditengarai sudah melarikan diri dari kampung.
Dan membawa kabur uang program peminjaman kredit membangun ekonomi keluarga yang sudah dicairkan.
Ada. Karena ini diketuai sama satu orang. Sama satu orang.
Yang kabarnya hilang itu.
Kepada detik.com, pihak PNM menyatakan masih melakukan penyelidikan internal.
Terkait dugaan oknum perusahaan yang terlibat utang fiktif ini.
Sementara Polres Garut juga masih melakukan penyelidikan.
Tim Liputan CNN Indonesia.